Mulai tidak benar menjadi benar kembali.
Bagaimana sih caranya?
Ada beberapa hal teman-teman semuanya.
Di Syubban itu ada lirik yang namanya.
Jadi kalau orang udah kena penyakit hati nih.
Jadi penyakit dalam hatinya.
Iri, benci, dengki, sombong.
Dan juga tidak semangat hidup.
Itu adalah penyakit hati, teman.
Suka iri sama orang.
Suka dengki sama orang itu adalah penyakit hati.
Nah, kalau udah punya penyakit hati nih.
Kita itu terasa sepi.
Kalau orang sudah kena penyakit.
Bertingkah laku sombong.
Karena sudah tidak ada keimanan.
Ketenangan dalam hati dan fikiran.
Akhirnya yang naik hanya ego gitu loh.
Nggak ada sudah iman sama Allah.
Nah, itu personal feeling.
Seperti apa contohnya?
Kok kayaknya mukanya sedih?
Aku baik-baik aja kok.
Enggak, aku nggak butuh.
Egonya sudah di depan.
Akhirnya ada teman atau sahabat yang membantu.
Ya, dia tidak menghiraukannya.
Itu kalau orang sudah penyakit.
Simpelnya sih gitu.
Cuma sekarang kan bahasanya gaul gitu kan.
Bahasa gaul itu maksudnya.
Self healing lah gitu.

Bahasa kunonya.
Karena sekarang sudah zaman mulai berkembang.
Bahasa yang lain yang bernama self healing.
Oke, bagaimana cara menyembuhkan hati?
Mengembalikan mental hati kita.
Mental jiwa kita dan juga psikis kita.
Bagaimana sih caranya?
Ada lima perkara.
Dan mungkin teman-teman sudah banyak mengenal ini.
Yang mana kata-kata ini sudah tidak asing lagi.
Keterangan ini sudah tidak asing lagi bagi kita.
Itu lima perkaranya.
Yang pertama, baca Quran dan maknanya.
Salat malam dirikanlah.
Dan seorang didikanlah yang Yang ketiga.
Berkumpullah dengan orang.
Soleh. Yang keempat, apa yang keempat?
Itu lima perkaranya. Yang pertama, baca Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah.
Yang ketiga, berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat, perbanyaklah berpuasa. Puasa. Nah, ya. Yang kelima,
Zikir malam perpanjanglah gitu. Ini 5 tips jitu untuk apa? Mengembalikan mental hati kita. Hanya.
Saja nanti nasihat ini kita lontarkan kepada teman-teman yang lagi self healing, bisa diambil atau
Tidaknya tergantung teman-teman semuanya. Karena kata pepatah syifaul qulub, tobatnya hati adalah
Orang yang dicintai. Ya, ketika kalian mencintai sesuatu lalu kalian sakit karena itu, ya obatnya.
Sesuatu yang kamu cintai itu gitu loh teman-teman. Ya, semoga saja ilmu yang kita sampaikan pada hari
Ini bisa bermanfaat kan gitu. Jadi yang pertama itu apa? Yang pertama adalah baca Quran dan
Mananya baca Quran, Iqra, membaca Al-Quran gitu. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli.
Ahsanu amala.
Jadi baca Al-Quran bukan hanya sekedar kita membaca.
Tapi juga kita menelaah.
Apa yang terkandung dalam Al-Quran itu.
Itu adalah self healing terbaik.
Jadi yang pertama.
Yang kedua, sholat malam dirikanlah.
Teman-teman, manfaatnya banyak.
Salah satu manfaatnya ialah melembutkan.
Hati yang keras.
Jadi kalau ada orang yang nggak bisa.
Dinasehati karena memang manusia begitu.
Gampang ketika menasehati.
Orang lain, tapi sulit menerima.
Nasihat dari orang lain. Itu manusia.
Ketika kita ada salah.
Kita dinasihati sama orang.
Berat hati kita itu.
Tapi ketika kita orang.
Kita menasihatinya gampang.
Gitu loh, itu manusia.
Kalau ada orang yang dinasihati hatinya berat.
Berarti ada masalah dalam hatinya.
Berarti orangnya itu nggak mau salah.
Gitu loh teman-teman.
Tipe yang kedua ini apa yang harus kita lakukan?
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Di dalam Al-Quran.
Nafilatan lak.
Hambaku yang lagi sakit hati, hambaku yang psikisnya kena, hambaku yang lagi patah hati, mentalnya kena
Apa yang telah menjatuhkanmu?
Itu dalam Al-Quran, bukan kata saya.
Kata siapa? Allah Subhanahu.